Sementara itu, Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menegaskan tidak akan menjual bangsanya di tengah arahan Presiden Joko Widodo agar Indonesia menjadi negara yang ramah investasi.
Investasi yang dilakukan dipastikan tidak akan mengganggu kepentingan nasional.
Salah satu mitra bisnis terbesar Indonesia adalah Tiongkok yang telah membuka 250 ribu lapangan kerja bagi Indonesia.
Sistem peran aktif investor asing berlaku, salah satunya pembinaan tenaga kerja dengan metode mengajar dan magang, pelatihan prakerja, serta pengiriman karyawan Indonesia ke Tiongkok agar menjadi tenaga ahli tertentu.
Luhut Binsar Panjaitan menyebut upaya transfer ilmu dan teknologi ini sempat menuai pro dan kontra di tengah masyarakat.
Namun Luhut menegaskan ini demi keberhasilan ekonomi Indonesia.
Asal satu kondisi, tidak boleh mendistorsi pertumbuhan ekonomi kita.
Tapi saya bilang nggak ada negara yang boleh dikte kami.
Tidak Amerika, tidak Tiongkok, tidak mana saja. Kita harus berdiri sama.
Kenapa? Bangsa ini bangsa besar. Kita punya semua, hanya kita terlambat membuat negeri ini efisiensi.
Nah, sekarang kita beruntung bahwa kita ada Tiongkok menjadi teman partner kita untuk membuat ini.
Dan mereka paham spirit kita itu.
Spirit ini adalah melihat bahwa Indonesia harus melakukan leapfrog.
Dan sekarang kita harus jujur mengakui bahwa itu banyak kita dapat dari Tiongkok.
Oleh banyak kritik saya dulu mengenai itu, saya tidak akan pernah menjual bangsa saya.